Dia tahu itu. Lo pikir dengan lo ngejar-ngejar kayak gini, Putri bakal luluh sama lo?
Yang ada tuh dia bakal makin.
Gue emang harusnya gak maksain usus goreng.
Semua masalah yang dia hadapin gak kayak yang lo bayangin.
Kasih dia waktu.
Dia butuh waktu buat sendiri.
Jangan paksa dia kayak gini.
Kalau lo emang masih punya hati, lo gak bakal keras kepala kayak sahabat lo. Sahabat gue? Aduh, gue keceplosan. Mati deh. Maksud lo siapa? Mending lo pergi sekarang. Ayo pergi. Sekarang lo gak usah khawatir lagi. Tadi gue udah kasih pengertian sama dia buat gak usah maksain lo lagi.
Sekali dia udah ngambil keputusan, dia bener-bener ngejalanin itu semua. Semua itu yang terbaik, Cit. Gue mau fokus ngejalanin masa depan dan bahagiain.
Udah, gue mohon selesain baik-baik. Jangan sampai kita bikin keributan di sini. Kalau lo berdua ada di sini, berarti pangeran juga di sini. Barusan Putri keluar, gue yakin pangeran.
Lo pilih untuk nyelesain masalah pakai otot.
Suruh dia jaga mulutnya.
Lo gak usah halu deh, Ki.
Lo pikir dengan lo sok baik, sok peduli, sok caper depan dia,
Lo bisa dapetin hati dia.
Lo denger baik-baik ya.
Sampai kapan pun lo gak akan bisa dapetin hatinya usus goreng.
Udah, kamu di sini aja.
Wah, orang itu lagi.
Siap, Pak Bos. Why do you always come back here?
Dia lagi, Joh.
Pasti mau ke rumah Bu Nawang ya?
Ada urusan apa Anda?
Oh jelas, saya ini sebagai future husbandnya Bu Nawang ya.
Apa pun yang jadi urusan Bu Nawang.
Pasti jadi urusan mie.
Setahu saya Bu Nawang tidak ada hubungan dengan siapa pun.
Maaf, jangan buang-buang waktu saya ya.
Jangan bercanda kamu ya.
Ya udah cobain aja ke sana.
Pasti rumahnya kosong.
Karena udah tertulis di depannya.
Rumah ini terjual.
Jadi Bu Nawang pergi ke mana ya?
Kasih tahu nggak ya?
Saya nggak boleh kasih tahu.
Karena itu secret.
Karungin aja, Pak Bos.